Terima kasih Anda masih bersama kami.
Rasanya yang manis membuat makanan yang satu ini hampir disukai semua orang.
Jika biasanya penikmatnya langsung memakannya karena sudah diolah oleh pembuatnya,
Namun, bagaimana jika Anda menikmati permen hasil buatan sendiri?
Seperti wisata edukasi pembuatan arumanis di Ciwidey, Kabupaten Bandung ini.
Kembang gula atau bonbon adalah camilan berbahan gula yang tak lekang oleh waktu dan tak pernah kehilangan penggemarnya.
Mulai dari anak-anak hingga orang dewasa, hampir selalu tertarik pada kembang gula yang sangat menggoda selera.
Kembang gula terus berkembang, mulai dari rasa hingga bentuknya.
Salah satu jenis kembang gula yang mudah ditemui sejak zaman dahulu hingga kini adalah arum manis.
Arumanis adalah gula pasir yang diberi pewarna makanan yang dipanaskan sehingga membentuk seperti kapas.
Demi memikat para penikmatnya, Arumanis pun kini dibentuk berbagai karakter dengan aneka warna.
Seperti bebek, Hello Kitty, atau penguin seperti yang saya pesan ini.
Nah, permen Aromanis ini ternyata sudah ada sejak tahun 1904, yaitu berasal dari Amerika Serikat.
Dan biasanya ketika kita menikmatinya setelah disajikan oleh pembuatnya, tapi pernahkah Anda menikmati aromanis hasil buatan sendiri?
Saya akan mengajak ke tempat edukasinya. Penasaran? Ikut saya yuk.
Berada di salah satu tempat wisata di Jalan Raya Ciwidey, Kabupaten Bandung,
Di sini para pengunjung bisa merasakan pengalaman yang berbeda tentang kembang gula.
Ya, di
Didampingi instruktur, para pengunjung diajak untuk merasakan langsung bagaimana cara membuat kembang gula Arumanis.
Menggunakan mesin, mari bersiap untuk berkreasi dengan butiran gula.
Setelah mesin dipanaskan sekitar 5 menit, 1 sendok gula pasir dimasukkan ke dalam mesin.
Tunggu gula hingga berubah bentuk seperti benang.
Lalu putar menggunakan sepotong kayu kecil hingga bentuk
Semakin lama putarannya, semakin besar pula bentuk arum manisnya.
Tapi tentu dengan cara yang tepat pula ya.
Nah, di sini kita mengasih pengalaman baru buat anak-anak, yaitu bikin sendiri gitu.
Sambil bermain, sambil belajar kan buat pengalaman baru.
Jadi si anaknya juga.
Bisa sambil menikmati hasil sendiri gitu.
Manfaatnya ada nggak sih?
Manfaatnya banyak banget.
Jadi kalau misalkan yang pertama kan mungkin si anaknya bisa lebih meningkatkan percaya diri si anak.
Tak hanya seru, manfaat edukasi membuat arum manis seperti ini pun dipercaya mampu melatih motorik sang pembuatnya.
Rasanya tuh gampang.
Agak-agak susah. Tapi pas lama-lama.
Wisata edukasi pembuatan arum manis ini harganya ramah di kantong.
Cukup siapkan uang sebesar Rp20.000 untuk mengkreasikan kembang gula buatan Anda.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.